Anda kembali di Prime News, kita akan ke informasi ini mengenai akun Twitter milik Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum DPP Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean yang dibekukan.
Ferdinand mengaku kaget atas kejadian itu.
Kepada detik.com, Ferdinand mengatakan tidak pernah melakukan hal yang melanggar aturan Twitter.
Atas dasar itu, Ferdinand menuding pembekuan akun Twitternya disebabkan karena sering mengkritik pemerintah.
Selain itu, Ferdinand mengetahui adanya akun lain yang turut disuspend karena dianggap kritis kepada pemerintah.
Namun ia memaklumi jika akunnya atau akun yang disebutnya anonim itu dibekukan.
Menanggapi dibekukannya akun Ferdinand Hutahaean, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara menegaskan tidak ada permintaan dari pemerintah terkait pembekuan akun tersebut.
Detik.com, Rudiantara mengatakan bahwa dirinya sudah melakukan pengecekan terkait pemberitaan pembekuan akun Twitter milik beberapa orang yang dinilai sering berseberangan dengan sikap pemerintah.
Ia memastikan tidak ada permintaan dari pihak pemerintah.
Sementara itu, tenaga ahli utama Kedeputian Kantor Staf Presiden.
Mukhtar Ngabalin meminta segenap pihak menahan diri.
Ia meminta mereka tidak asal menuduh.
Ngabalin menyinggung soal Idul Fitri yang jatuh pada Jumat besok.
Kami kutip dari detik.com, Ngabalin meminta segenap pihak untuk berprasangka baik.
Menurutnya positive thinking penting dan merupakan ciri-ciri politik yang beradab.
Ngabalin juga meminta pihak-pihak yang menuding pemerintah itu mengkritik menggunakan data.
Kritik yang baik juga mesti disertai dengan data yang akurat.
Ketidaknyamanan penguasa membuat munculnya kebijakan yang memicu kontroversi.
Bagi Andre, fenomena sejumlah akun Twitter yang dibekukan seperti jauh dari prinsip demokrasi.
Andre mengatakan negara ini seperti kembali ke zaman sebelum reformasi.
Dan Partai Golkar keberatan jika pemerintah diseret-seret terkait fenomena dibekukannya akun Twitter.
Pemerintah tidak akan repot-repot mengurusi akun Twitter seseorang.
Dikutip detik.com, Ketua DPP Partai Golkar Ace Hasan Syadzily.
Menegaskan pemerintah tidak akan ikut campur terkait kebijakan Twitter mensuspend akun seseorang.
Ia menganggap hal itu adalah urusan kecil.
Pemerintah fokus kepada kelancaran arus mudik dan pembangunan infrastruktur yang baik.
Selanjutnya, Aceh menyarankan masalah pembekuan akun ini untuk dibawa ke pihak berwajib.
Pembekuan sejumlah akun Twitter, salah satunya @lawanpolitikjkw atau Jokowi milik Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean berujung kritik terhadap Twitter. Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah meminta Twitter untuk tidak berpolitik. Kepada Twitter, Fahri menjelaskan
Bagaimana anak-anak muda menggerakkan reformasi 20 tahun yang lalu hingga terbukalah gerbang kebebasan.
Menurut Fahri, tanpa kebebasan tentunya Twitter juga tidak ada.
Dikutip detik.com, Fahri meminta Twitter untuk tidak berpolitik.
Hal ini agar Twitter bertindak dan mengambil keputusan menggunakan undang-undang dan aturan yang ada.
Lebih lanjut, Fahri meminta Twitter tidak menjalankan agenda politik penguasaan. Ya, beberapa waktu yang lalu publik dihebohkan dengan foto yang diunggah oleh Amin Rais, kemudian dihapus oleh Instagram. Kini akun Twitter @lawanpolitikjkw atau Jokowi disuspend. Beberapa pihak menyatakan ada campur tangan pihak penguasa dalam
Hal ini. Namun pemerintah menegaskan tidak ikut campur. Dan untuk membahasnya saya sudah bersama dengan Bang Ferdinand Hutahaean, pemilik akun Twitter @lawanpolitikjokowi yang terkena suspend, dan juga
Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat, Bang Ferdinand. Selamat malam. Selamat malam. Apa kabar, Bang? Baik, alhamdulillah. Dan lewat sambungan telepon di luar studio sudah bergabung ada Profesor Henry Subiakto, staf ahli bidang hukum Kementerian Komunikasi dan Informatika. Prof Henry, selamat malam. Selamat malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Prof Henry. Ini di studio sudah ada Bang Ferdinand yang akunnya baru saja disuspend beberapa waktu yang lalu. Nanti kita akan membahas sebenarnya menyikapi

fahri meminta twitter untuk tidak berpolitik
KW ya, karena memang saya ingin memberikan perlawanan kepada hal-hal yang tidak baik yang dilakukan oleh pemerintah. Itu motivasi saya awal untuk bermain Twitter di situ. Dan saya memang merasakan ini ada kejanggalan yang cukup besar bagi saya. Kejanggalan apa itu, Bang? Kejanggalannya itu tadi, saya merasa tidak

Bagi Twitter itu dia tidak ingin mensuspend akun begitu saja. Karena justru Twitter itu kan bisnis, usaha. Semakin banyak akun, dia semakin banyak dapat uang. Dia tidak akan mau mensuspend begitu saja tanpa ada permintaan. Nah, sekarang permintaan ini dari siapa ini akan saya telusuri dan pasti akan saya kejar ini. Kita coba lihat ada satu tweet dari Bang Ferdinand yang sudah kita siapkan begitu, kita lihat di layar plasma ya. Ini tweet dari Bang Ferdinand. Oh, di belakang. Oh, ini dia. Lawan politik Jokowi. Pak Jokowi mungkin juga perlu mengevaluasi posisi Ibu Megawati Soekarno Putri sebagai Ketua Dewan Pengarah Unit Kerja Presiden Pengamalan Pancasila. Percuma UKP ini dibentuk.
Jika tidak bekerja dan faktanya teroris makin menggila.
Demikian juga ketua pelaksananya Saudara Yudi Latif.
Nah, ini Bang Ferdinand posting tanggal 14 Mei 2018.
Kalau model-model seperti ini Anda melihat tidak bukan sebuah serangan yang menuduh dan sebagainya, bukan?
Justru ini saya tweet kenapa peristiwa pemboman terjadi.
Ya sementara UKP ini dibentuk dulu, UKP sekarang menjadi badan ya.
Kenapa saya men-tweet ini?
Karena saya lihat tidak ada hasil kerja yang diberikan oleh BPIP itu sendiri.
Nah, wajar saya sebagai masyarakat pembayar pajak di negara ini yang punya hak konstitusi untuk mengkritisi pemerintah.
Mengkritik ini harus ada evaluasi.
Saya tidak melihat ada pekerjaan atau apa yang dilakukan oleh BPIP sendiri untuk masyarakat.
Bagaimana supaya pengamalan Pancasila ini betul-betul berjalan.
Jadi ini adalah sebuah kritik yang jantan menurut saya.
Bukan kemudian ujaran kebencian dan sebagainya.
Ini bukan kebencian.
Bahasa saya kan mungkin juga perlu mengevaluasi posisi Ibu Mega.
Posisi Ibu Megawati itu pertama ketua umum partai.
Kalau ada nih, demikian juga ketua pelaksananya Saudara Yudi Latif.
Yudi Latif justru saya tidak melihat apa yang dilakukan oleh Yudi Latif.
Dan terbukti akhirnya kan beliau mundur.
Karena saya meyakini mundurnya beliau merasa tidak nyaman di situ.
Itu beberapa contoh dari tweet yang kritis sebenarnya ya menurut Anda ya.
Saya bisa diperdebatkan ini tidak ada konten kebencian di sini.
Prof, ini ada rasa kecewa.
Saya tangkap juga agak marah sebenarnya Bang Ferry.
Ketika akun Twitter @lawanpolitikjkw atau Jokowi.
Kemudian ia tahu tiba-tiba disuspend.
Nah, ada dugaan kira-kira begitu karena merasa tidak pernah ada tweet yang menyimpang dari aturan Twitter.
Kemudian kok disuspend?
Kemudian ini ditarik atau menuding pihak pemerintah ada di balik.
Menduga, kira-kira seperti itu.
Respon Prof Henry seperti apa sebenarnya, Prof?
Ya, kalau menduga silahkan saja.
Tapi kan beliau ini ngomong di TV kan juga bebas.
Artinya di era demokrasi itu kalau dikatakan pemerintah itu represif ya dia nggak boleh bicara di TV.
Dan dia juga tidak boleh bicara di tempat lain kan.
Dan ribut di media-media sosial lain kan juga sekarang terjadi.
Bahwa tidak benar yang namanya di era sekarang itu.
Kembali ke represif itu tidak benar.
Era digital itu semua orang bisa menjadi wartawan.
Semua orang bisa menjadi komentator.
Semua orang bisa menjadi evaluator.
Itu tidak mungkin yang namanya kembali ke represi.
Kembali ke anti demokrasi dan sebagainya.
Tidak bisa lagi kebalik begitu.
Nah, kalau menuduh pemerintah.
Itu tentu saja itu salah kamar.
Karena yang namanya Twitter itu punya urusan sendiri dengan masing-masing penggunanya.
Kenapa lalu pemerintah?
Kalau di pemerintah jelas.
Saya sekali lagi saya sebutkan di pemerintah itu sangat jelas.
Prof. Kami bisa mendengar. Sangat jelas bahwa.
Yang di take down ataupun diusulkan untuk disuspend itu kalau ada pelanggaran hukum.
Kalau hanya sekedar.
Bicara, bagian dari opini, ekspresi.
Bukan pelanggaran hukum dan yang namanya penegak hukum di Kominfo.
Jadi yang men-take down itu PPNS.
Penegak hukum di Kominfo.
Mereka sama sekali tidak mau terkait dengan persoalan politik.
Jadi hanya betul-betul yang memang melanggar perundang-undangan.
Melanggar undang-undang ITE misalnya.
Berkaitan dengan pornografi misalnya.
Berkaitan dengan terorisme misalnya.
Berkaitan dengan apa.
Yang memang dilarang dalam.
Tapi kalau kemudian di akun tertentu di take down oleh platform yang ada di Amerika sana.
Ya coba tanyakan kepada mereka.
Yang jelas pemerintah sudah menjelaskan dan kami memang apa adanya.
Tidak pernah yang namanya berkaitan dengan politik itu kita usulkan untuk take down.
Tapi kalau yang dilakukan adalah.
Hanya yang terkait dengan pelanggaran perundang-undangan atau hukum.
Kalau kemudian kasusnya seperti Bang Ferdinand seperti ini.
Terakhir misalnya tweetnya adalah mengkritisi mengenai tol ya.
Tol mudik.
Kemacetan di tol mudik.
Di sepanjang arus mudik ini.
Apa alasannya kemudian yang bisa kira kira diterima oleh Bang Ferdinand?
Atau mungkin oleh masyarakat yang juga mungkin bertanya tanya ya.
Apa alasan kemudian satu akun tiba-tiba disuspend?
Kalau menurut Bang Ferdinand tidak melawan hukum dan lain sebagainya.
Memang pemerintah tidak melakukan suspend.
tidak men take down ya
Kepada Twitter untuk mensuspend.
Sama sekali tidak.
Ya, itu diakui sendiri di Twitternya kan disuspend.
Begitu kan oleh mereka.
Tapi apakah alasannya bisa jadi?
Laporan netizen yang lain.
Mereka ini kan juga Twitter ataupun juga aplikasi aplikasi yang lain itu.
Mencoba untuk mencari.
Membedakan antara human from bot and detect fraud yang terkait dengan akun-akun robot.
Bisa jadi dikira akun robot.
Karena mereka itu mesin yang mencari.
Mesin-mesin yang mencari ini kadang-kadang juga bisa salah.
Mereka mencoba mencari akun-akun robot.
Mereka mencoba mencari akun-akun yang memang menyebarkan katakanlah persoalan di masyarakat yang terkait.
Standar atau community yang terkait dengan aturan-aturan yang berlaku di mereka.
Ini yang sebenarnya adalah mereka.
Ini sebenarnya mereka yang tahu.
Pemerintah itu hanya kalau ada yang melanggar undang-undang.
Baru pemerintah memberikan notes kepada mereka.
Untuk di take down.
Itu kalau melanggar undang-undang.
Kalau hanya berkaitan dengan kebebasan berpendapat.
Kebebasan berpendapat itu hak warga negara yang diatur oleh Undang-Undang Dasar.
Dan pemerintah tahu itu.
Kami-kami yang di Kominfo tahu persis.
Oleh karena tidak ada.
Jadi bisa ataupun kemungkinannya adalah kalau tadi Anda katakan pemerintah tidak meminta Twitter untuk men-take down atau men-suspend.
Artinya ini justru di-report oleh netizen atau siapa begitu ya.
Sesuatu kontroversi itu akan pasti memunculkan pro dan kontra di netizen kan.
Dan pemerintah juga tidak bisa melarang netizen yang kontra ataupun yang pro.
Ini akan banyak terjadi ketika sebuah akun itu kontroversi lalu memunculkan mereka-mereka yang melaporkan bahwa akun ini bermasalah. Nah,
Nampaknya bisa jadi seperti itu dan kemudian Twitter percaya.
Tapi kalau pemerintah sendiri.
Pemerintah itu berjalan berdasarkan aturan.
berjalan berdasarkan aturan
Yang namanya take down, yang namanya kita melakukan.
Suspend, meminta, kan kita nggak bisa mensuspend sendiri.
Meminta kepada platform itu men-suspend.
Itu semuanya based on pasal-pasal.
Tahan terlebih dahulu jawabannya ataupun responnya, nanti kita juga minta respon dari Bang Ferdinand karena dikatakan menolak pemerintah dikatakan represif atau apa ya dibalik suspendnya akun Twitter Bang Ferdinand.
Tapi juga ada beberapa tokoh politik lain yang kira kira mengalami hal yang agak agak mirip.
nanti kita akan bahas usai jeda
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas mengenai akun Twitter dari Bang Ferdinand Hutahaean.
Elit Partai Demokrat yang baru saja disuspend tadi.
Tapi tidak sebatas sampai di situ.
Karena kemudian ini ada semacam dugaan mengandung unsur politis.
Karena juga kita tarik ke belakang ada beberapa foto ataupun akun-akun Twitter yang dinilai agak kritis.
Terhadap pemerintah ini kemudian hilang atau suspend dengan sendirinya.
Tadi Prof Henry sudah mengatakan bahwa pemerintah tidak meminta Twitter ya, Bung Ferdinand, untuk kemudian.
Men-take down.
Apalagi menolak dikatakan represif kira-kira begitu tadi kata Bung Ferdinand di dialog kita sebelumnya.
Kita akan coba jelaskan, kita akan tampilkan bagaimana sebenarnya penjelasan dari Twitter sendiri.
Mengenai hilangnya akun Ferdinand Hutahaean atau akun @lawanpolitik JKW atau Jokowi.
Nah, ini dia pernyataan resmi Twitter Indonesia tentang akun yang diblokir.
Kami tidak dapat memberikan komentar tentang akun individu.
Karena alasan privasi dan keamanan.
Namun di peraturan Twitter disebutkan.
Anda tidak diperkenankan menggunakan layanan Twitter untuk tujuan menyebabkan spam kepada orang lain.
Secara umum, Twitter mendefinisikan spam sebagai aktivitas massal atau agresif.
Yang mencoba memanipulasi atau mengacau Twitter.
Atau pengalaman bertwitter pengguna untuk menarik perhatian atau kunjungan ke akun, produk, layanan, atau program yang tidak relevan.
Dan alasan umum penangguhan akun media sosial.
Spam ini adalah sebagian besar akun yang kami tangguhkan dikarenakan akun tersebut bersifat spam.
Atau spam ya.
Dan menimbulkan risiko keamanan untuk Twitter dan semua pengguna kami.
Jenis akun ini bertentangan dengan peraturan dari Twitter.
Ini sambil kita kemudian lihat seperti apa penjelasan dari Twitter.
Nah, ini pernyataan resmi Twitter Indonesia tentang akun diblokir.
Keamanan akun terancam.
Jika Twitter mencurigai sebuah akun telah diretas.
Twitter dapat menangguhkannya sampai akun tersebut dapat diamankan dan dipulihkan.
Ke pemilik akun untuk mengurangi kemungkinan aktivitas jahat yang disebabkan oleh penyalahgunaan.
Bang Ferdinand, ada tanggapan?
Tadi sudah direspon juga oleh Prof Henry.
Bukan pemerintah dibalik turunnya akun, suspendnya akun Twitter Anda begitu ya.
Dan menduga jangan jangan ini memang karena akun Anda spam.
Kemudian di-report oleh para
Para pengguna media sosial.
Pengguna Twitter.
Ya, jadi begini ya.
Memang yang berhak mensuspend itu kan adalah pihak Twitter sendiri.
Tetapi seperti yang saya sampaikan tadi.
Pihak Twitter itu tidak sembarangan melakukan suspend kepada akun tertentu.
Karena kita lihat sampai sekarang.
Akun-akun berbau konten yang melanggar Twitter rule saja dibiarkan oleh Twitter.
Karena tidak ada yang meminta.
Nah, kalau alasannya tadi disebutkan bahwa ada permintaan atau ada ras atau ada yang melaporkan.
Saya pikir Twitter juga tidak sebodoh itu ya menerima laporan dari netizen tanpa menganalisis akun saya.
Makanya itu saya bilang bahwa saya akan mengejar jawaban dari pihak Twitter.
Tweet saya yang mana yang melanggar aturan Twitter.
Apalagi kalau seperti tadi disampaikan bahwa akun saya dianggap spam atau palsu atau jelek ini. Robot.
Waduh robot itu jelas-jelas Twitter mengada-ada menurut saya.
Karena semua data diri yang saya pergunakan di situ jelas email saya terverifikasi.
Nomor telepon saya terdaftar di pemerintah.
Tidak ada yang saya pergunakan identitas yang tidak benar di sana.
Semuanya benar, sehingga Twitter kalau menganggap akun saya itu tidak apa akun robot atau spam ya mengada-ada.
Dan tidak ada email juga ya dari pihak Twitter atau ada?
Dan saya tidak menerima.
Tadi memang ada kawan-kawan beberapa wartawan, salah satunya dari Detik, mengejar jawaban dari Twitter.
Saya bahkan menyatakan minta perjawaban dari Twitter, tweet saya yang mana yang bermasalah.
Dan yang dilanggar itu Twitter rule yang mana?
Supaya kita bisa tahu, supaya tidak begini.
Akhirnya kan kita menduga duga bahwa ada pemerintah di baliknya karena kita kebetulan kritis kepada pemerintah.
Nah, dugaan Anda juga kami kutip dari cnnindonesia.com.
Ini mengatakan dugaan saya tetap mengarah kepada pihak-pihak yang terafiliasi dengan penguasa.
Tidak sedikit juga Bung Ferdinand yang mengatakan ini kok dikit-dikit salahnya penguasa, salahnya pemerintah.
Twitternya disuspend salah pemerintah.
Semua mengarah ke sana begitu kira-kira.
Itu wajar ya, dalam kehidupan demokrasi ini adalah wajar.
Ke siapa lagi kita? Masa kita mau nudin tukang becak?
Kesalahan tukang becak.
Sementara yang mengawasi semua konten di media sosial ini kan adalah Kominfo.
Kominfo itu siapa ya? Pemerintah.
Mereka lah yang mengawasi ini kan berjalannya.
Mereka meminta kepada Twitter untuk suspend akun atau take down akun tentu akan bisa dilakukan pemerintah.
Nah, ini yang akan saya cari kebenarannya, kenapa akun saya itu di take down, di suspend.
Ini akan saya kejar jawabannya dari pihak Twitter.
Karena tidak mungkin.
Saya meyakini Twitter tidak akan.
tidak akan menerima akun
tidak akan suspend akun saya tanpa penyebar
Oke, baik. Prof Henry, selain Bung Ferdinand, ada sejumlah beberapa, misalnya kita masih ingat ya,
Ada foto Amin Rais dengan Rizik Sihab yang kemudian di take down.
Ada akun media sosial FPI misalnya juga di take down atau suspend.
Nah, ini kemudian menarik.
Ya, silakan Prof. Ini kemudian, ya baik Prof, saya masih bisa dengar, tapi nanti kita akan bahas Prof Henry usai jeda seperti apa.
Kemudian sebenarnya pemerintah mengatur media sosial ini ya. Halo?
Kami akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Bang Ferdinand Hutahaean dan juga lewat sambungan telepon ada Pak Henry.
Pak Henry masih tersambung, Pak?
Masih, Mas.
Baik, Pak.
Baik, Pak Henry.
Ini tidak hanya akun milik Bang Ferdinand yang akun Twitternya di suspend tiba-tiba.
Tapi tentu kita masih ingat beberapa waktu lalu foto dari Amin Rais dan juga Rizik Sihab tiba tiba di take down atau hilang dari Instagram.
Ada juga misalnya sejumlah akun, katakanlah ada FPI.
Nah, ini kan orang kemudian menduga duga atau menarik bahwa ini kok orang orang yang kemudian seolah olah atau orang orang yang berseberangan dengan pemerintah.
Tiba tiba hilang begitu tanpa ada penjelasan yang clear, yang jelas.
Sebenarnya bagaimana sih pemerintah kemudian mengatur ini, Prof. Henry?
Karena kan agar kemudian tudingan ataupun tuduhan itu bisa dijawab kira-kira begitu.
Kalau pemerintah itu sudah menjelaskan bahwa kita ini firm yang di take down langsung oleh pemerintah biasanya adalah situs.
Kalau situs itu melanggar perundang-undangan, pemerintah langsung bisa lakukan.
Take down bersama-sama dengan internet service provider.
Karena itu bisa menjadi otoritas pemerintah dengan internet yang ada, lembaga atau perusahaan internet yang ada di Indonesia.
Tapi kalau akun yang ada di Twitter, akun yang ada di Instagram, YouTube, ataupun juga di Facebook.
Itu pemerintah adalah sama, kondisinya hampir sama dengan apa yang dilakukan oleh masyarakat.
Yaitu kita mengusulkan.
Tapi memang di pemerintah memiliki kelebihan adalah bahwa kami sudah melakukan semacam memorandum of understanding.
Kalau mereka itu ada konten-kontennya yang melanggar undang-undangan, kami akan berikan sanksi pada mereka.
Karena memang mereka kan bisnis di Indonesia.
Mereka mencari keuntungan di Indonesia.
Maka perundang undangan di Indonesia harus dihormati oleh.
Para pemilik platform ini.
Dan itu yang dilakukan.
Dan mereka mau.
Tapi intinya yang boleh atau yang memang kami lakukan permintaan untuk take down dan juga suspend itu yang melanggar undang-undang.
Kalau politik itu justru sejak awal tim kami tidak pernah terkait dengan persoalan politik.
Hanya kalau memang sudah melanggar undang-undang, ya itu kita take down.
Kalau hanya mengkritik jalan tol, mengkritik.
Itu bukan persoalan.
yang terkait dengan perundang undangan.
Nah, oleh karenanya itu memang bukan kami yang melakukan.
Nah, kalau sekarang ada yang di take down, ada akun yang kemudian hilang.
Ya itu kan akun di Indonesia ini ratusan juta gitu loh.
Gimana kami bisa semuanya harus kami yang dianggap salah kalau mereka take down.
Padahal ini persoalan dengan masing-masing platform tadi.
Bisa jadi tadi misalnya Twitter itu curiga.
Dengan akun yang dimiliki oleh Mas Ferdinand.
Kenapa? Karena namanya saja tidak menggunakan nama orang.
Loh, kok tidak nama orang, nama saya jelas di sini.
Gimana beliau ini?
Dulu seperti Trio Macan.
Itu juga akhirnya kan juga pernah disuspend juga dulu waktu itu.
Kalau ini namanya ada.
Namanya ada Prof, hanya apa
Username-nya saja. Di suspend adalah digembok.
Digembok juga disuspend setelah ada laporan-laporan.
Ini berarti begini loh.
Ada persoalan yang kadangkala persoalan itu ada di masing-masing akun dengan platform itu sendiri.
Jangan lalu pemerintah yang disalahkan.
Kalau masalah kebebasan saya katakan orang sekarang tetap orang bebas kok.
Kurang bebas apa?
Di sini di Twitter katakanlah ada masalah, bisa bicara di Facebook, bisa bicara di televisi, bisa menulis di kolom opini, bisa ngomong di media-media yang lain.
Tapi kalau kemudian di take down itu bermasalah dengan masing masing platform, jangan pemerintah yang disalahkan.
Pemerintah juga memiliki katakanlah para ahli yang tidak begitu gampang untuk mengikuti persoalan persoalan politik.
Yang ada di pemerintahan itu ada politisi.
Misalnya presiden itu politisi ya, presiden, menteri.
Tapi kalau yang namanya yang penegak hukum, PPNS, itu birokrat-birokrat yang murni.

Dianggap ini politik lalu di take down. Ini berlebihan. Jadi.
Jadi apa yang terjadi misalnya dengan beberapa akun yang kebetulan ini ya mungkin kerap berseberangan dengan pemerintah.
Ini bukan karena rivalitas politik, bukan karena ada nuansa politis, begitu maksud Anda?
Oh iya, justru ketika akunnya Ustadz Abdul Somad ya di Instagram itu juga hilang.
Justru pemerintah yang bertanya.
Kenapa? Karena
Karena kami merasa bahwa Ustadz Abdul Somad apa yang disampaikan baik-baik saja.
Dan itu bisa muncul di televisi.
Tidak ada masalah tuh.
Tapi kok kenapa sama Instagram di take down?
Lalu kita bertanya.
Oh, justru mempertanyakan ya?
Memang di mereka sendiri juga ada dinamika ya.
Dan sekali lagi di Twitter, Instagram itu yang bekerja itu adalah algoritma, mesin yang diprogram oleh mereka.
Nah, mesin ini kadang-kala memang ketika dia curiga ada sesuatu yang apakah itu foto-foto yang dianggap terkait dengan organisasi tertentu.
Atau konten konten yang dianggap lebih dekat kepada akun robot.
Mereka suspend lebih dulu. Baik.
Baik, Prof Henry, saya ingin dengarkan tanggapan dari Bang Ferdinand. Ada tanggapan Anda mengenai apa yang disampaikan?
Saya harus klarifikasi ya.
Kalau Pak Henry tadi sampaikan nama saya pun.
Tidak pakai nama, saya pikir Pak Henry salah ya.
Karena saya menggunakan nama saya jelas di situ.
Tetapi nama saya jelas di situ, email yang saya gunakan terverifikasi, nomor handphone saya terdaftar di pemerintah.
Tidak ada alasan saya pikir menuding akun saya adalah akun robot atau spam.
Sama sekali tidak ya.
Dari aktivitas di Twitter itu pun seharusnya bisa dibaca apakah itu robot atau tidak.
Karena Twitter saya itu, tweet saya hampir setiap hari itu nge-tweetnya opini.
Kritik dan segala macam ya.
Tidak mungkin robot melakukan itu.
Sudah ada akun baru ya bang ya?
Kemarin saya terpaksa harus bikin akun baru.
Karena saya tidak akan diam ya.
Saya akan menyuarakan ini terus.
Apa yang saya yakini sebagai sebuah kebenaran.
Tidak ada restriksi atau tidak ada tekanan.
Dalam artian pemerintah juga boleh-boleh saja.
Menggunakan apa saja.
Punya akun lebih dari satu pun kan selama ini juga tidak ada masalah.
Artinya di Indonesia ini tidak ada yang namanya represi.
Kalau di Twitter ada persoalan ya tanyakan kepada Twitter.
Twitter sendiri mungkin untuk mengontrol jutaan, ratusan juta orang yang menggunakan akun mereka itu juga mereka kesulitan.
Di sekarang Twitter, kemudian Instagram itu memang hati-hati sekali.
Di beberapa negara seperti di Jerman, di Indonesia, mereka bisa kena denda kalau membiarkan konten-kontennya itu melanggar perundang-undangan.
Tapi kalau kontennya Mas Ferdinand tidak melanggar undang-undangan, tidak mungkin kami juga akan melakukan denda.
Dan melanggar perundang-undangan itu biasanya orangnya udah diproses dulu oleh kepolisian. Baik.
Justru di situ Pak, ketika Bapak tadi menyampaikan akun ratusan juta bahkan mungkin Twitter kesulitan.
Nah pertanyaannya kenapa kok tiba-tiba akun saya yang kena?
Sementara akun-akun penebar fitnah dan penebar hoak lainnya itu terbiarkan.
Dan kami tidak ada.
Nanti bisa dicek di Twitternya juga tidak ada permintaan dari pemerintah.
Untuk men-take down orang orang tertentu yang terkait hanya.
Semoga yang Bapak sampaikan ini benar.
Tetapi saya akan menempuh.
Cari masalah atau cari kerjaan bagi kami kalau melakukan.
Ya mudah-mudahan yang Bapak sampaikan itu nanti benar.
Karena saya akan menempuh langkah-langkah yang saya anggap perlu untuk mengklirkan masalah ini.
Bahkan termasuk mensomasi pihak Twitter ya.
Saya akan klarifikasi kenapa akun saya disuspend.
Ke pengadilan internasional akan lebih bagus.
Akan kelihatan bahwa mereka memang kalau salah bersalah.
Memiliki otoritas juga akan makin kelihatan.
Bahwa kenapa mereka punya kebijakan-kebijakan men-suspend akun-akun tertentu.
Jadi nanti Bang Ferdinand akan ada upaya ya.
Kalau tidak ada penjelasan dari Twitter secara resmi, saya akan somasi.
Tapi sudah puas dengan penjelasan dari pihak pemerintah, misalkan dari Kementerian Kominfo?
Ya kalau pemerintah kan hanya bahkan Pak Menteri Rudiantara juga menyatakan tidak ada pemerintah meminta.
Semua kan menyatakan pemerintah tidak meminta.
Ya oke, kita hormati penjelasan pemerintah.
Kita terima itu sekarang.
Tetapi bagi saya adalah sangat penting sekarang mencari kebenaran di balik ini apa.
Kalau tadi konten-konten yang bermasalah saja dibiarkan oleh Twitter, kenapa saya ingin menjadi sasaran dari sana?
Dari suspend ini.
Ini kan menjadi aneh bagi saya.
Sehingga dugaan dugaan saya tidak menjadi aneh ketika saya menduga ada keterlibatan pemerintah di situ.
Mungkin ada permintaan.
Lagi juga mungkin Anda melihat dari beberapa kasus sebelumnya.
Kasus sebelumnya.
Terutama ini kan yang di suspend itu semua akun-akun yang kritis.
Sehingga dugaan dan opini kita ini jangan-jangan pemerintah dibalik suspend ini semua.
Dugaan ya, harus dipahami dugaan.
sudah dijawab tadi oleh prof henry juga
ya itu dia
Tapi pemerintah menjelaskan sekarang bahwa tidak ada, ya nanti kita akan buktikan.
Apakah benar pemerintah tidak ada, ya kita hormat kepada pemerintah.
Sudah ada akun baru dari Bang Ferdinand, kita bisa lihat ya.
Sudah bisa kita saksikan bersama apakah akun Bang Ferdinand ini sudah kita apa di plasma mungkin ya?
Atau muncul ini deh.
Ferdinand Hutah 1. Gitu ya, Bang ya?
Kalau kita lihat ini akun Bang Ferdinand yang baru isinya tweet-tweetnya apa saja nih, Bang?
Ya masih mengkritisi pemerintah.
Masih pakai hashtag itu apa?
Masih, tadi saya menggunakan itu juga, hashtag itu kemarin. Tadi ada hashtag itu ya.
Supaya nggak disuspend gitu ya.
Ya, tapi kita kan menggunakan bahasa-bahasa satir lah.
Tapi yang jelas termasuk ini saya komentari juga.
Bagi saya, dugaan saya pemerintah terlibat atas sesuatu aneh karena saya tidak pernah melanggar Twitter rule.
Ya, ini ketika Bang Ferdinand merespon ini.
Bagi saya, dugaan saya pemerintah terlibat atau suspend akun saya. Aneh karena saya tidak pernah melanggar Twitter rule @twitterid.
Twitter bahkan membiarkan banyak akun dengan konten pornografi.
Kenapa akun saya yang selalu kritis kepada pemerintah disuspend?
Tapi buntut dari ini banyak juga bang yang kemudian mempertanyakan juga.
Ini Bang Ferdinand jangan-jangan ini rekayasa juga titan politik.
Atau kemudian ini kok lagi-lagi pemerintah.
Lagi urusan Twitter orang kok.
Masa iya pemerintah ngurusin Twitter orang gitu kira-kira, Bang? Ada tanggapan?
Jadi kan memang ya inilah ruang demokrasi yang ada sekarang ya.
Orang bisa berbicara apa pun kadang-kadang tanpa menggunakan logika.
Tapi kalau orang yang berbicara itu menggunakan logika.
Saya mungkin tidak akan keluar omongan ini rekayasa.
Untuk apa saya harus merekayasa?
Memang bisa saya men-suspend akun saya.
Dari mana logikanya yang bicara itu?
Termasuk orang-orang sekarang banyak orang-orang partai politik juga termasuk dari Golkar bicara tadi bahwa ini urusan kecil. Ya, halo.
Kalau urusan kecil kenapa dia juga ikut komentar?
Berarti ini bukan urusan kecil karena sekarang nasional mempertanyakan ini semua terlihat dari trending topic dari kemarin.
Menghindari suspend itu bahkan sampai number one trending topic.
Ya, bahkan tadi saya periksa sudah 60 ribu lebih tweet terkait dengan itu.
Ini kan artinya sangat besar sekali pertanyaan dari publik, tidak bisa dianggap sepele.
Karena ini kita harus sadar bahwa tahun politik semakin, kita sudah masuk tahun politik ya.
Di mana Pak Jokowi tentu ingin mempertahankan jabatannya untuk periode kedua.
Tentu di pihak lain ada yang ingin mengganti pemerintah untuk berkuasa menggantikan secara periodik.
Nah ini kan menjadi kecurigaan ketiga banyak akun-akun memang yang berseberangan politik dengan pemerintah kena suspend.
Kalau yang lain saya tidak terlalu ini ya, kalau akun-akun anonim itu dibasmi, bahkan saya sangat setuju.
Harusnya Kominfo semua libas itu akun anonim.
Jangan dibiarkan hidup gitu loh.
Tapi ketika akun saya yang jelas, bio saya jelas di situ Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum di Partai Demokrat.
Nomor telepon saya jelas, email saya jelas.
Foto saya jelas, kegiatan.
Disuspend ini kan aneh.
Jadi kalau merespon misalnya tadi ada politisi Partai Golkar begitu ya.
Atau orang-orang yang lain yang mengatakan ini urusan kecil, bukan dilihat dari personnya gitu, orang.
Jangan lihat pasalnya, tetapi ini akan menjadi presiden buruk ke depan ketika ada perlakuan begini.
Ya, orang-orang yang kritis dibungkam untuk bersuara.
Ini tidak bisa. Kita juga lihat sekarang apa-apa kan pendukung pemerintah ini lapor sana, lapor sini, polisi dikasih.
Kalau misalnya akun Anda disuspend itu karena laporan dari netizen juga seperti apa?
Oke, saya akan meminta penjelasan dari Twitter karena sampai sekarang saya tidak tahu.
kalau pun laporan dari netizen
Ada penjelasan ya.
Kalaupun laporan dari netizen, apa yang dilaporkan netizen?
Saya akan minta siapa yang melaporkan.
Ketika dia melaporkan sesuatu yang tidak benar, dia akan saya laporkan polisi, akan saya pidanakan.
Baik, terakhir Bung Ferdinand, apa yang akan Anda lakukan tadi sudah melakukan akan apa? Ada upaya hukum atau apa seperti apa?
Ya, saya akan menempuh langkah hukum nanti. Saya akan kasih waktu mungkin sampai sehabis liburan Lebaran ini kepada pihak Twitter.
Untuk menjelaskan, karena tadi saya baru menerima email juga dari pihak Twitter, tetapi di situ kan hanya menjelaskan untuk dicek lah ya, tidak panjang.
Tetapi saya akan menunggu niat baiknya menjelaskan secara rinci tweet saya yang mana yang melanggar Twitter rule.
Ketika itu tidak bisa dijelaskan, saya akan somasi dan akan saya perkarakan ke pengadilan.
Oke, baik Bang Ferdinand. Terakhir, Prof Henry singkat saja menyikapi banyaknya akun medsos atau yang agak.
Dengan pemerintah?
Sebenarnya apa yang disampaikan Bung Ferdinand ini logikanya terbalik-balik.
Dia mengatakan bahwa akunnya.
Disuspend karena kritis, sementara dia bicara kritis juga kan.
Itu bukan terbalik-balik, tapi kita menduga bahwa kita disuspend karena kritis. Jadi bisa masih membuat akun juga bebas. Jadi persoalan.
Dengan Twitter, jangan lalu digeneralisasi bahwa ini masalah pemerintah.
Pemerintah yang mengawasi ini semua, Pak.
Bapak jangan lepas tangan sebagai pemerintah.
Dalam artian siapa pun yang melanggar undang-undang akan di take down.
Tapi kalau Bung Ferdinand ini tidak melanggar undang-undang, tidak akan kita lihat dan tidak akan kita perlakukan seperti itu.
Itu. Jadi kalau.
Ada orang kritis kemudian juga dulu di take down dan sebagainya.
Itu yang men-take down adalah mereka sendiri.
Ya memang silahkan, kami mendukung Bung Ferdinand untuk maju ke tingkat internasional atau bagaimana.
Kenapa kok sampai akunnya di take down dan sebagainya.
Tapi kalau memang tidak ingin di take down.
Manfaatkan akun-akun, manfaatkan aplikasi dan platform yang ada.
untuk mendukung pemerintah gitu
Kalau di Indonesia lebih dekat dengan pemerintah.
Tapi ini lebih dekat Ya, dulu akan.
Untuk mendukung pemerintah menghindari suspend.
Mereka punya standar sendiri gitu loh.
Oke, artinya bisa kami simpulkan bahwa Kominfo menolak begitu kalau ini dikatakan.
Kominfo jelas mengatakan.
Dan tidak meminta Twitter untuk men-take down ya?
Sudah hampir seminggu ini yang libur mulai tanggal 9 kemarin kan. Itu sudah tidak ada yang
Yang apa yang ngurusin akun dan sebagainya take down.
Pemerintahnya udah libur resmi setanggal 9 kemarin.
Dan dia di suspendnya tanggal berapa itu?
Itu kan juga memang pemerintah tidak melakukan.
Tidak melakukan yang terkait dengan politik sekali lagi.
Pemerintah tidak melakukan.
Baik, kita akan.
Suspend maupun take down konten-konten yang terkait dengan politik.
Dilakukan pemerintah.
Firm hanya yang melanggar perundang-undangan dan hukum.
Nah, itu.
Baik, Prof Henry, kita bisa.
Kominfo sendirian.
Kominfo selalu terbergandengan dengan polisi.
Diproses oleh kepolisian.
Berkaitan dengan BNPT kalau sudah berkaitan dengan terorisme dan sebagainya.
Tidak jalan sendiri-sendiri.
Pemerintah itu bersama-sama.
Oke, kita bisa tangkap apa yang ingin disampaikan oleh Prof Henry.
Kita juga akan tunggu nanti seperti apa kelanjutan dari Bung Ferdinand.
Semoga kedugaan dugaan ataupun kecurigaannya apa ya.
Mendapatkan jawaban kira-kira supaya clear.
Supaya ini lebih jelas dan tidak ada lagi hal hal seperti ini.
Yang misalnya kemudian di take down.
Kemudian menimbulkan curiga dan sebagainya.
Terima kasih.
Prof. Henri Subiakto, staf ahli bidang hukum Kementerian Komunikasi dan juga Informatika.
Terima kasih Bang Ferdinand Hutahaean.
Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat.
Yang juga pemilik akun Twitter @lawanpolitikjokowi yang disuspend.
Tapi sudah punya akun baru kira-kira gitu.
Terima kasih, Bung Ferdinand.
Dan Prime News akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.